Dalam berbagai pernyataannya belakangan ini, Presiden Jokowi berbicara cukup keras.
Mengenai eksistensi Pancasila sebagai ideologi bangsa yang mendapat ancaman.
Apa yang sebenarnya diresahkan oleh Presiden Jokowi dan bagaimana solusi mengatasinya?
Kita simak cuplikan wawancara Budi Adiputro dengan Presiden Jokowi berikut ini.
Pancasila adalah rumah kita bersama.
Rumah bersama kita sebagai saudara sebangsa, setanah air.
Tidak ada toleransi sedikitpun bagi yang mengganggu Pancasila.
Satu lagi Pak Jokowi yang saya jujur secara pribadi terkesan ketika pidato Bapak.
Selain soal itu, saya kutip nih Pak supaya nggak salah nanti saya dimarahin sama Bapak.
Bapak ngomong begini, tidak ada toleransi sedikit pun bagi yang mengganggu Pancasila.
Itu Bapak katakan dengan sangat tegas, dengan agak bergetar gitu Pak.
Ada problem ideologi yang serius kayak sepertinya, Pak.
Kalau kita bicara Pancasila sudah final lah, sudah final.
Jangan ada yang membicarakan lagi.
Itu sudah final, itu sudah kesepakatan para pemimpin-pemimpin terdahulu.
Para pejuang, para founding fathers kita, para tokoh agama, para tokoh-tokoh pada saat itu sudah sepakat.
Ada problem sampai Pak Jokowi ngomong gitu kan berarti di lapangan kelihatan Pak problemnya.
Saya kira masyarakat kan tahu, saya kira saya tidak jelaskan bahwa ada upaya-upaya untuk memasukkan ideologi lain.
Ideologi dari luar untuk masuk ke negara kita.
Ancaman radikalisme juga seperti itu, Pak?
Arahnya ke sana.
Jadi radikalisme, intoleransi, sudah.
Saya kira tidak kita beri toleransi lagi.
Obatnya seperti apa? Ini kan penyakit nih Pak.
Antibiotiknya itu apakah sama yang seperti kita lihat belakangan ini kan ada.
Nanti setelah pelantikan kabinet ini baru kita siapkan semuanya.
Tapi yang jelas apa yang saya sampaikan itu pesan sederhananya bahwa kita sangat serius menangani apa yang saya sampaikan tadi.
Ancaman ideologi yang diresahkan oleh Presiden Jokowi ditanggapi pro kontra oleh para ilmuwan politik.
Kita simak bagaimana analisa peneliti Perhimpunan Pendidikan Demokrasi Rocky Gerung dan juga politikus PD Perjuangan Budiman Sujatmiko berikut ini.
Masalahnya adalah sekarang di Indonesia ketika demokrasinya juga masih baru, relatif baru begitu, kemudian gerakan-gerakan yang tidak mempercayai demokrasi sambil memanfaatkan demokrasinya sudah berlangsung cukup lama.
Ya, dia melakukan, jadi gerakan-gerakan anti demokrasi yang memanfaatkan demokrasi jauh lebih matang, mematang untuk memanfaatkan ruang demokrasi yang masih puber, yang masih remaja ini.
Dalam keadaan seperti itu, ada satu soal.
Ketika Pak Jokowi bicara Pancasila, sebenarnya dikatakan final itu Pak Jokowi sudah tidak sedang berbicara tentang esensi Pancasila.
Esensi Pancasila akan selalu terus berkembang.
Yang dibicara final adalah eksistensi Pancasila, bukan esensinya.
Esensi akan terus berkembang.
Keindonesiaan juga esensinya akan terus berkembang.
Tapi eksistensinya sudah final.
Nah, permasalahannya hari ini, apa yang disebut mengancam ideologi macam Indonesia bukan soal mereka ingin mengubah esensi.
Mereka ingin merubah eksistensi.
Dan itu fakta di lapangan.
Demokrasi menurut saya ya.
Demokrasi dalam pengertian itu diterima oleh nation state.
Kalau kita masih percaya pada konsep bahwa ada demokrasi dalam negara bangsa dan itu berlaku di seluruh dunia.
Demokrasi diperbolehkan hanya ketika dia mau mengubah atau berbeda tafsir atas esensinya.
Bukan mengubah eksistensinya, bahkan meniadakan eksistensi.
Dan problem demokrasi ideologi seperti itu faktanya ada di lapangan dan membuat susah sekali kita rekonsiliasi.
Mengancam. Itu yang rekonsiliasi hanya terjadi ketika perbedaan esensi.
Tapi ketika mengancam eksistensi itu lain soal.
Hal-hal yang kita sebut.
Pancasila itu bukan ideologi negara.
Itu adalah titik orientasi kita bersama.
Kalau dijadikan ideologi negara itu justru berbahaya.
Karena orang akan tanya ketuhanan itu siapa yang akan isi.
Model keadilan sosial itu versi mana?
Justru karena dia tidak final, maka dia dipercakapkan.
Jadi orang yang bilang Pancasila udah final, itu ngaco.
Buat apa ada BPIP?
Nanti setiap kali saya dapat undangan, Pak Rocky nanti tolong membahas, ada seminar Pancasila, tolong bahas tentang Pancasila.
Kalau dia udah final ngapain dibahas?
Ngapain didiskusikan itu?
Jadi sering kali itu retorik itu saya nggak tahu nih Jokowi, Presiden Jokowi itu siapa yang bisikin untuk tiba-tiba jadi lancar bicara itu.
Dan dengan kelancaran itu terlihat pada seperti dihafal kutuk kutuk kutuk kutuk kutuk.
Sehingga nggak ada kesempatan orang buat lihat, loh yang Anda maksud itu apa loh.
Masa Pancasila difinalkan?
Itu yang bikin orang berkelahi justru.
Pancasila itu ideologi terbuka dari awal itu.
Makanya saya bilang tadi soal.
Esensi. Eksistensi Pancasila itu adalah final.
Esensinya tidak di percakapan karena memang nggak ada esensinya.
Ada lah esensi Pancasila.
Coba kalau kamu bicara lima sila, ya memang kering.
Tapi lihat pembukaan UUD 45.
Coba kau lihat pembukaan debat sangat sangat dinamis loh.
Dia bicara soal Satu bangsa dari merdeka. Mas Budiman, kita hanya punya waktu 1 menit.
Rocky, 30 detik terakhir.
Sila kelima, keadilan sosial itu.
Itu udah pasti bertentangan dengan sila keempat.
Karena Anda mesti memihak di situ.
Keadilan sosial artinya memihak pada yang tercecer.
Sila keempat demokrasi anything goes.
Itu udah pasti bertentangan.
Sila pertama, ketuhanan yang Maha Esa.
Pasti bertentangan dengan sila kedua, kemanusiaan yang adil dan beradab.
Karena kemanusiaan nggak perlu tidak memerlukan semacam harapan pada surga tuh.
Karena menjadi manusia yang etis sudah cukup.
Jadi Pancasila itu di
Dalam dirinya conflicting claims macam-macam gitu.
Karena itu dia nggak mungkin final.
Biarin aja jadi pembicaraan.
Apalagi kalau dibuat di forum akademis.
Itu compang camping keterangannya itu.
Seluruh yang diterangkan oleh BPIP itu adalah indoktrinasi.
Indoktrinasi dan buat kualitas demokrasi kita?
Ya karena nanti akan dinilai ini tidak sesuai dengan Pancasila.
Apa namanya perpu keluar. Lu.
Didebatkan dulu pandangan hidup orang itu di dalam forum akademis misalnya.
Bukan gebuk tendang seperti tadi.
Ya itu. Oke.
Beda dengan Orde Baru yang mengatakan Pancasila sebagai asas tunggal.
Yang harus menjadi asas tunggal masing-masing ormas dan parpol.
Hari ini tidak.
Masing-masing ada azas Islam, ada azas macam-macam.
Yang dikatakan adalah final sebagai dasar negara.
Bung Karno mengatakan Bapak Pancasila dua punya sifat. Ya.
Meja yang statis.
Tempat di mana segala perjamuan kebangsaan diletakkan.
Dan light star yang dinamis.
Bintang penuntun yang dinamis.
Sebagai sebuah meja statis.
Mari kita bercakap-cakap dan berperjamuan di meja ini.
Diproyeksikan dari orang-orang yang berketuhanan, berkemanusiaan.
Oke mengatakan konfliktual antar ketuhanan, kemanusiaan, demokrasi dan persatuan segala macam.
Dan keadilan sosial.
Nah, di mana sih? Kenapa itu? Karena memang demokrasi.
Demokrasi lahir bukan karena ada yang baik dan yang jahat. Baik.
Tapi orang lebih baik menjadi korban ketika berkelahi antar kebaikan versi masing-masing.
Dan karena ada kebaikan-kebaikan itulah kita butuh demokrasi.
Nah, ketika ada yang tidak percaya pada demokrasi, menitik keberadaan pada teokrasi misalnya.
Maka meruntuhkan empat sila di bawahnya itu jadi masalah.
Dan demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalan proses dan juga dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung pada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Reinhard Sirait.